Istri Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 Gusti Kanjeng Ratu Hemas menghadiri langsung prosesi siraman calon istri Kaesang Pangarep, Erina Gudono.
GKR Hemas mengaku bangga lantaran Erina menikah masih menggunakan adat Yogyakarta.
Menanyakan bagaimana prosesi yang benar untuk upacara siraman, dan saya sudah banyak sekali memberikan informasi, tapi saya kira ini semua sudah.

Semoga semuanya lancar.
Seperti apa nih Bu? Mungkin hari ini ada perhelatan besar, Pak Jokowi akan menikahkan putranya sendiri dengan semua adat yang sakral semuanya.
Seperti itu. Ya, saya kira sudah sesuai dengan ke apa ya.
Keinginan kedua mempelai yang pertama, bahwa mereka akan menjalankan prosesi secara adat.
Saya kira ini sangat luar biasa dan membanggakan untuk kita semua bahwa generasi muda masih nguri-uri kebudayaan.